Kita ke informasi pertama, Lembaga Riset Alvara Research Center merilis hasil survei peta elektoral Capres-Cawapres 2019.
Survei ini bertujuan untuk melihat potensi penantang Jokowi pada Pilpres mendatang.
Alvara Research Center menggelar survei nasional pada 20 April hingga 9 Mei 2018.
Sementara elektabilitas kandidat lain belum menonjol jika dibandingkan dengan keduanya.
Meskipun belum ada kuda hitam penantang Joko Widodo, posisi petahana dianggap belum aman.
Ada sejumlah masalah yang menjadi titik lemah.
Sementara untuk posisi cawapres,
Itu masih lebih tinggi dibanding kandidat-kandidat yang lain.
Kemudian yang kedua adalah soal partai politik.
Di mana kalau kita lihat.
PDI masih berpeluang untuk menjadi pemenang pemilu.
yang menarik adalah peringkat kedua
Yang menarik adalah peringkat kedua.
Untuk mengukur tingkat kepuasan publik terhadap lembaga negara.
Sementara partai politik, MPR dan DPR mendapat tingkat kepuasan paling rendah.
Di sisi lain, hasil survei juga mengelompokkan kinerja menteri.